Tim gabungan Kementerian Kelautan dan Perikanan menangkap nelayan perusak lingkungan di kawasan konservasi Pulau Kapoposang, Kabupaten Pangkep, Sulawesi Selatan.
Operasi digelar untuk menekan aktivitas pencarian ikan dengan merusak lingkungan yang biasanya meningkat menjelang Lebaran.
Tim gabungan Kementerian Perikanan menyisir perairan Selat Makassar.
Kawasan Kepulauan Spermonde yang tersebar di sisi barat Sulawesi Selatan ini masih termasuk kawasan yang rawan aksi pencarian ikan yang merusak lingkungan atau destructive fishing.
Terutama penggunaan bom, bius, dan perangkap ikan yang merusak karang serta biota laut lainnya.
Dengan menggunakan kapal cepat, tim gabungan mendatangi beberapa kapal nelayan yang diduga sedang melakukan destructive fishing.
Dari kapal nelayan, tim menemukan beberapa perlengkapan yang lazim digunakan, seperti kompresor, masker,
Hingga selang udara. Bahkan.
Tim juga menemukan kapal nelayan yang tak dilengkapi surat keterangan dan membawa perlengkapan mencari ikan secara ilegal di kawasan area konservasi perairan Pulau Kapoposang.
Kawasan khusus ini telah ditetapkan sebagai area konservasi sejak 2009 lalu.
Setelah diperiksa, tim akhirnya menyita perlengkapan ilegal dari kapal nelayan tersebut dan meminta para nelayan untuk melapor ke kantor Dinas Perikanan.
Selain memeriksa kapal nelayan, tim gabungan juga mendatangi pulau yang selama ini dijadikan.
Tempat berlabuh kapal nelayan.
Tim memintai keterangan beberapa nelayan mengenai keberadaan kapal pelaku destructive fishing di sekitar area tersebut.
Namun dalam operasi kali ini tim gabungan tidak menemukan adanya bahan peledak yang diduga masih kerap digunakan para pencari ikan ilegal di sekitar kawasan Kepulauan Spermonde.
Kegiatan-kegiatan pengebom yang dilakukan oleh nelayan-nelayan khususnya Kabupaten Pangkep ini yang banyak sekali dibicarakan di tingkat nasional.
Kami harapkan mudah-mudahan kegiatan destructive fishing ini, baik kegiatan bom dengan pembiusan ikan yang banyak merusak lingkungan, mudah-mudahan sudah menurun.
Tim gabungan Kementerian Kelautan dan Perikanan saat ini juga mencari tempat pemasaran ikan hasil destructive fishing.
Biasanya para pelaku menjual hasil tangkapan di pelelangan ikan tradisional di Makassar.
Ahmad Samsudin, Makassar.